Petugas Satpol PP Kota Surabaya Selasa pagi menggelar operasi justisi terhadap pendatang baru di Kecamatan Sawahan.
Hasilnya petugas mendapati puluhan warga luar kota dan 4 orang warga negara asing tinggal tanpa identitas.
Awal tahun baru 2018, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini memerintahkan seluruh kecamatan melakukan razia warga pendatang atau operasi justisi ke rumah-rumah kos.
Dan operasi ini pun dilakukan seperti di Kecamatan Sawahan.
Petugas gabungan dari Satpol PP bersama TNI Polri langsung menyisir sejumlah rumah kos.
Hasilnya 75 warga pendatang terjaring dan diminta mengisi formulir petugas kelurahan.
Razia juga mendeteksi ada 4 warga negara asing, satu warga negara Belanda dan 4 lainnya adalah dari Korea Selatan.
Namun saat didatangi rumah kosnya, keempat WNA itu tidak ada di tempat.
Kebetulan orang nggak ada, tapi ada data. Si WNA itu dari Belanda, bekerja di Bali.
Dan temuan lagi 3 orang Korea, tapi kita belum dapat data yang valid.
Bagi aparat keamanan, razia warga pendatang ini juga untuk mengantisipasi berbagai potensi kerawanan di Surabaya.
Lanjuti perintah dari pimpinan. Yang pertama antisipasinya adalah kepada teroris.
Jangan sampai nanti di Kecamatan Sawahan secara umum itu kita kemasukan, kita harus gerak lebih cepat.
Tidak hanya mendata, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini juga mengaku tidak akan segan untuk memulangkan warga pendatang ini yang tidak produktif.
Atau menjadi pengangguran di Surabaya. Hal ini untuk mengurangi beban jumlah penduduk yang ada di kota Surabaya.
Operasi justisi akan digelar selama satu minggu ke depan di seluruh kecamatan di Surabaya dengan menyasar rumah kos dan rumah kontrakan.
Wahyu Pratama, Surabaya.